Aku boleh nggak ngerawat kamu?
Ya, aku kan perawat.
Jadi aku ingin ngerawat kamu dan bayi kamu.
Karena cuman itu yang bisa aku lakukan.
Supaya aku bisa merasa memiliki bayi.
Aku gak tega melihat Tanti.
Dosaku begitu besar sama dia.
Untuk permintaan sesederhana ini.
Kenapa aku mesti keberatan?
Tanti di mana sih?
Kayaknya sekarang sering banget pergi nggak pakai pamit.
Ternyata emang benar.
Riri itu lagi sibuk sama praktek kuliahnya.
Makanya lo tuh harus ngedukung dia.
Biar dia bisa menggapai cita-citanya.
Sampai Riri ketawa.
Andi tuh gimana dong?
Jantungnya kumat terus.
Susul mereka aja deh.
Biar Riri bisa keluar dari belakang.
Tanpa ketahuan Andi.
Mas, lu gimana sih?
Gak apa-apa, gak apa-apa. Lo tunggu di sini aja, biar gue yang ambil tisu.
Ini tisu ya?
Ini kesempatan gue untuk kabur.
Ngeliat apa sih, Mas?
Enggak ada apa-apa kok.
Alhamdulillah, Andi tidak sempat melihat Riri.
Mungkin gue salah lihat.
Yaudah kita jalan lagi.
Apa sih yang disembunyiin Mas Haris?
Ya Allah, hampir aja.
Aku harus segera pulang.
Untung kamu berhasil keluar dari mobilnya Haris.
Cepet.

Mas, bagasi lu kurang kenceng nih.
Gue beli kayak beginian buat teman kantor gue baru lahiran.
Kok banyak banget?
Ya namanya juga teman baik.
Udahlah, gak usah dibahas. Yuk.
Dia pasti bingung berhari-hari mamanya nggak pulang.
Aku akan balas semua ini.
Aku akan balas.
Aku bawain sesuatu buat kamu.
Itu ada jaket rajut buat anak kamu nanti.
Aku sendiri loh yang buat.
Aku cuma ingin menyambut kehadiran anakmu nanti.
Udah dikasih tahu dokter belum?
Loh, kok muka kamu kayak gitu kenapa?
Kok kamu baik banget sih?
Kalau aku dalam posisi kamu.
Mungkin aku akan benci banget dengan wanita yang hamil dari suami.
tentu saja ri
Kamu.
Aku

Tentu saja, Ri. Aku pun benci. Benci sekali sama kamu. Tapi aku nggak boleh tunjukin kebencian aku. Supaya aku bisa jalani rencana aku buat hancurin kamu.
Takdir kan gak ada yang tahu.
Dan pasti siapa pun gak mau kejadian seperti ini.
Baik kamu maupun aku.
Anak ini anaknya Haris.
Orang yang aku cintai.
Dan pasti aku akan sayang banget sama dia.
Um,
Boleh nggak aku menganggap anak kamu nanti anakku juga?

Kamu boleh nganggep anak ini.
Anak kamu juga.
anak kamu juga
Aku kepingin anak ini mati.
Yaudah.
Duduk yuk.
semoga anak ini selamat ya
semoga anak ini selamat ya
semoga anak ini selamat ya
Ya.
Aku kemarin ngirup banyak asap dan.
Ada kemungkinan anak ini keracunan asap.
Harusnya aku langsung bantuin kamu waktu itu.
Nggak cari bantuan di luar.
Kenapa harus minta maaf sih?
Kamu gak salah apa-apa kok.
Yang bisa disalahkan yaitu Karin, bukan kamu.
Dia sudah mati, Ri.
Dan gak akan ada orang yang bisa membongkar semua rahasia ini.
Aku boleh nggak ngerawat kamu?
Ya, aku kan perawat.
Jadi aku ingin ngerawat kamu dan bayi kamu.
Karena cuman itu yang bisa aku lakukan.
Supaya aku bisa merasa memiliki bayi.
Aku gak tega melihat Tanti.
Dosaku begitu besar sama dia.
Untuk permintaan sesederhana ini.
Kenapa aku mesti keberatan?
Tanti di mana sih?
Kayaknya sekarang sering banget pergi nggak pakai pamit.